Kita ke informasi selanjutnya, mobil tangki di stasiun pengisian bahan bakar umum di Jalan Kafi 2, Kelurahan Cipedak, Kecamatan Jagakarsa, Jakarta Selatan terbakar pada Jumat malam.
Api dengan cepat melalap seluruh bagian mobil tangki milik Pertamina.
Kebakaran terjadi saat mobil tangki akan melakukan pengisian di SPBU.
Percikan api diduga berasal dari bagian belakang mobil tangki.
Dan tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Namun peristiwa ini menyebabkan kepanikan dari petugas SPBU dan warga sekitar.
Unit pemadam kebakaran yang datang berupaya memadamkan api dengan cairan busa.
Api baru dapat dipadamkan 2 jam kemudian.
Polisi dari Polsek Jagakarsa masih melakukan penyelidikan untuk mengetahui penyebab pasti kebakaran.
Ada dua orang. Dua orang. Sama supirnya. Terus itu supir sama kenek?
Kalau tahu, kurang tahu, tadi ini saya mau nyari.
Tadi dia di sini.